Informasi selanjutnya, Saudara, hilang kendali saat dipepet oleh kendaraan lain.
Sebuah taksi menabrak beton pembatas jalan di ruas jalan Jembatan Tiga Raya.
Penjaringan, Jakarta Utara hingga ringsek.
Mobil taksi ini tersangkut di atas trotoar pembatas jalan.
Usai mengalami kecelakaan tunggal di ruas Jalan Jembatan Tiga Raya,
Penjaringan, Jakarta Utara, Minggu dini hari.
Kecelakaan bermula ketika mobil taksi yang melintas dari arah Pluit.
Menuju Jembatan 3 melaju dengan kecepatan tinggi.
Namun sopir yang diduga terkejut adanya kendaraan lain yang memepet.
Tidak ada korban jiwa dalam insiden kecelakaan ini.
Namun, sopir taksi yang mengalami syok langsung dibawa ke rumah sakit terdekat.
Untuk diberi pertolongan medis.
Sedan taksi ini arah dari utara ke arah selatan jembatan 3.
Itu dipepet sama mobil lain.
Karena kaget, buang setir ke kiri, maka terjadi naik ke atas trotoar.